Ya, mudah-mudahan Gobang dapat remisi.
Kalau si Amin.
Kata Teh Kinasih.
Amin yang dulu supir Kang Bahar.
Kalau kabar Imas?
Kalau ketabrak gimana?
Pertandingan badmintonnya jadi gak?
Kang Mus cuma sebentar.
Tadi Kang Mus bilangnya begitu.
Kalau mau protes.
Nanti langsung aja ke Kang Mus.
Saya bukan mau protes.
Gak usah repot-repot, Kang.
Kalau gitu tunggu sebentar.
Saya mau minum dulu.
Thank you.
Kenapa kamu bilang gak usah repot-repot?
Kan jadinya kita nggak dibuatin minum.
Itu tadi jawaban basa-basi.
Tapi jadinya bikin kita nggak dibuatin minum.
Kamu ada keperluan apa ikut ke sini?
Saya juga kangen kamu.
Ikut saudaranya di sana.
Jupri masih jualan sepatu di Kosambi.
Joni masih kerja jadi security di Jakarta.
Iwan kerja di showroom mobil di Riau.
Setelah pulang ke Depok.
Sampai sekarang nggak ada kabar.
Terakhir 2 minggu yang lalu.
Kelihatannya sehat dan makin soleh.
Kapan dia keluar?
Kalau ikut hitungan vonis hakim.
Mungkin sekitar 3 tahun lagi.
Kalau berkelakuan baik.
Bukannya suka ada revisi?
Pengurangan masa hukuman.
Bukan revisi, remisi.
Ya, mudah-mudahan Gobang dapat remisi.
Kalau si Amin.
Kata Teh Kinasih.
Amin yang dulu supir Kang Bahar.
Kalau kabar Imas?
Imas kan istrinya Dik Dik almarhum.
Dik-dikan keluarga kita.
Saya cuma mau tahu kabarnya aja gimana.
Teh Kinasih kemarin ke sini.
Pulang ziarah dari makam Kang Bahar sama istrinya.
Setelah dik dik nggak ada.
Imas dibawa lagi sama Teh Kinasih.
Sekaligus tinggal sama Teh Kinanti.
terus kemudian kembali ke rumah

terus kemudian kembali ke rumah
Kabar Imas.
terus kemudian kembali ke rumah
kemarin teh kinasi cerita

Imas masih ikut Teh Kinasih.
Kamu bawa uang?
Gimana pembangunan masjidnya, Kang?
Sudah naik bata, tapi masih jauh dari selesai.
Belum pasang kusen pintu sama jendela.
Masih lama, masih butuh banyak uang.
Jaga baik-baik bisnis kicimpring kita.
Biar terus ada uang buat menyelesaikan pembangunan masjid di sini.
Saya ada cerita.
Dulu di bisnis yang lama.
Waktu Kang Bahar belum memutuskan menempuh jalan baru.
saya sering berkata
Saya sering dapat tugas mengintimidasi orang.
Saya jahat waktu itu.
Sekarang tetangga saya di sini diintimidasi orang.
Dipaksa ngelepas tanah.
Buat dijual ke developer Jakarta.
Yang mau ngebangun tempat wisata.
Dia tetangga saya di sini.
Teman dari waktu kecil dulu.
Saya harus bantu dia.
Hitung-hitung sedikit bayar hutang di masa lalu.
Sekarang saya lihat kalian sudah gemuk.
Itu nggak bagus.
Mungkin kalian sudah lama tidak olahraga.
Hari ini jangan langsung pulang.
Kalian menginap dulu satu malam.
Besok siang kalian olahraga.

saya singkirkan halnya bahkan lebihnya
hasta setengah hari
Kerja udah ngopi.
Kan udah disediain.
Kamu baru datang udah bikin kopi.
Kan udah disediain.
Di sini terlalu dingin.
Bukan soal itu.